Polling Center dan Indonesia Corruption Watch merilis hasil survei tingkat korupsi secara nasional.
Terkait dengan persepsi publik terhadap upaya pemberantasan korupsi di Indonesia.
Hasilnya, penerimaan CPNS dan Polri adalah sektor paling korup versi publik.
Survei mengambil sampel 2.325 orang di 34 provinsi serta 177 kabupaten dan kota. Dengan lebih bagus, Kelurahan Pangkor Calon Akpol memprotes hasil pengumuman panitia daerah Polda Jawa Barat.
Hasilnya masyarakat pesimistis terhadap tren korupsi.
Namun optimisme keseriusan pemerintah melawan korupsi justru meningkat.
Berikut survei Polling Center bekerjasama dengan Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Empat provinsi dipilih menggunakan metode multistage random sampling.
Polling Center dan ICW juga melakukan survei mengenai tingkat kepuasan masyarakat.
Terhadap kinerja Komisi Pemberantasan Korupsi dan hasilnya cukup tinggi.
Dan di tahun sebelumnya,
Dari angka ini terlihat bahwa KPK mendapat apresiasi sangat positif dari masyarakat.